Giliran dicari kagak ada, nggak dicari dia nongol dari belakang.
Dianget. Dik, Dor, lu pantau terus ya. Gue capek banget, mata gue lengket rasanya ngantuk. Yang begini nih.
Modus. Bahaya Bang Bos, nggak solider nih. Bukan masalah modus, bukan masalah solider, tapi.
Ada lagi, mana gelap.
Waduh. Apa-apaan sih? Muka ente kumis semua, udah kayak bang kumis.
Dulu Pak RT.
Aduh, kayaknya nggak ada nih tanda-tanda munculnya si itu tuh.

Ya sudah, tetap pantau aja.
Kalau ada apa-apa langsung kabari saya ya.
Messi gak diangkat aja teleponnya, gak ada pulsa apa?
Eh, apa pengaruhnya ya?
Pokoknya yang bikin ribet lah.
Ibu Ranti telepon.
Oh, hula halo dari tadi telepon gak diangkat-angkat.
Bu Messi, pokoknya saya mau ingetin ya, jaganya yang bener.
Jangan sampai lengah, jangan kebanyakan ngegosip, ngomongin orang.
Apalagi buka si lambe-lambe gurah itu ya.
Ingat, perhatikan baik-baik.
Kalau nanti ada yang warna putih-putih diperhatiin.
Jangan sampai lolos.
Pakai baju putih jangan sampai lolos.
Pakai nyanyi lagi yang jangan.
Kok Pak Rete denger sih?
Ya, saya tahu lah, saya apa yang nggak tahu juga.
Gak bakalan deh Ibu Ranti.
Pakai acara fitnah lagi gosip.
Gak usah pakai nyanyi kata Pak Rete.
Messi bersin aja juga pales.
Bisik, bisik, bisik.
Tahu aja Bu Ranti.
kalau kita lagi lihat lama
Kita emang bukan negosi.
Gimana sih?
Giliran dicari kagak ada.
Nggak dicari, dia nongol dari belakang.
Lu pantau terus ya.
Mata gue lengket rasanya ngantuk.
Yang begini nih.
Nggak solider nih.
Bukan masalah modus.
Bukan masalah solider.
Tapi tenan lho.
Gue rebahan dulu sebentaran.
Lu pantau terus.
Awas kalau bangun.
Pegel amat ya.
Wah, gelap banget.
Ane molor duluan nih.
Gue lagi nyari nih.
Mendingan gue duluan dah. Ah.
Ya, dia malah duluan.
Kan gue yang seharusnya molor duluan.
Ini mah urusannya berapa nih?
Kalau gue sendirian nih yang ngeker-ngeker.
Ini gue juga ikut molor.
Eh, minggir dong.
Aduh, ente.
Nah, Pak Rete.
Pak Rete jangan sampai lengah ya.
Saya udah bilang sama Bu Messi.
Kita teh nggak boleh lengah.
Harus jaga mata dibuka.
Ya kan, Pak Rete?
Ih, si Parete.
Sama saya dibanjur air panas nih.
Pak Rete, bangun.
Aduh, ada apa sih, Bu Ranti?
Ada apa, ada apa?
Udah ketemu belum anak-anaknya?
Ketemu-ketemu kok anak-anak sih?
Udah tahu kita lagi jaga, kenapa Pak Rete tidur?
Itu bukan tidur.
Sama aja meditasi mangap.
Ada naon atuh itu, aduh.
Ada naon Pak Rete, ini teh harus jaga.
sekarang gantian pak rete yang jaga
Saya mau duduk.
Namanya orang ngantuk itu dibikin kopi.
Saya itu bukan apa-apa, tidak terbiasa untuk melek sampai pagi alias begadang.
Enaknya ditemenin sama roti, sama kopi.
Begadang jangan begadang.
Bila tiada artinya.
Begadang boleh saja.
Malah aduh merem juga.
Latihan modar nih anak.
Hei Bu Endang.
Nih yang ini nih.
Kayaknya aku pernah lihat deh di mall berdua-duaan.
Ih, siapa lagi nih cowoknya?
Aduh, Bu Messi gimana sih? Masa gak kenal dia?
Itu kan emang artis sama suaminya Natali Sarah dan Abdullah Rijal.
Masa nggak tahu sih, nggak update ih.
Baru mau godain suaminya.
Kalau perginya bersebelas itu namanya mau main.
Bola.
Ya kalau suami istri perginya berdua-duaan.
Kalau bisa berempat, anaknya kan dua.
Ah, tambah-tambahan matematika.
Wah, ada pelakor di Lambe Munah.
Ini dia nih orangnya yang suka cuap-cuap itu.
Eh, tunggu, tunggu deh.
Ya berduaan lah dia perginya. Kenapa?
Kenapa, Bu Messi?
Perasaan ada yang ngeliwat.
Iya sih, perasaan ada yang lewat, tapi.
Nggak ada orang.
Lanjut lagi Lambe Muna.
Aku jagain.
Iya, bikin kenyang ya dong.
Aduh, kalian itu gimana sih?
Kok makan mulu sih?
Aja enak makanannya.
Ya, menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi.
Sayang kalau nggak dihabisin.
Aduh, Zara takut.
Ih, lepas Zara, lepas.
Mendingan kita giring aja ke pos 2.
Sok berani kamu, Dam.
Kalau kita dikejar.
Oh iya benar juga. Ya udah yuk.
Sini kejar kita kalau berani.
Kalau kamu nggak ngelawan kita, kamu cemen. Iya, cemen.
Malah ikutan molor.
Gimana sih?
Gimana sih?
Kamu kalau mau ngejar kita.
Waduh, anak zaman sekarang yang aneh banget.
Kok pocong beneran kok anak-anak wani yo?
Bang Bos tuh.
Loh, kok anakku?
Mendingan kita lapor Pak RT aja yuk.
Masalahnya anak gue gimana?
Ya udah nggak apa-apa deh, tinggalin dulu.
prt dulu deh paku
paku paku paku